Tapi Iqbal lebih suka naik kendaraan pribadi atau transportasi massal?
Ada dua sih, kalau misalnya kendaraan pribadi enak, kita bisa ngapain aja dan biasanya lebih murah.
Tetapi kalau misalnya untuk menggunakan transportasi massal seperti halnya kereta api ataupun pesawat.
Sebenarnya lebih cepat, lebih santai, tapi akan memakan biaya yang cukup besar atau menguras kantong.
Nah, ini ada informasi soal kereta api.
Ini PT Kereta Api Indonesia menggait potensi pasar kaum milenial atau KAI Millennial Travel Fair.
Tapi sayangnya ini minat bepergian kaum milenial ternyata masih mengandalkan moda transportasi pesawat terbang.
KAI Millennial Travel Fair diselenggarakan di Jakarta 30 sampai 31 Maret 2019.
Pameran ini mencoba mengedukasi masyarakat, khususnya kaum milenial, soal digitalisasi pada moda transportasi.
Perjalanan transportasi publik sudah terhubung secara online.
Antara aplikasi dan situs perbankan dan pemilik gadget.
Selain itu, KAI sadar betul bahwa kaum milenial adalah pasar baru yang bisa disasar karena milenial doyan jalan-jalan.
Dan menghabiskan uang mereka untuk liburan.
Dalam KAI Millennial Travel Fair ini juga hadir penjualan tiket kereta api untuk Lebaran.
Namun animonya tidak tinggi karena perjalanan yang tersedia hanya sampai Juni 2000.
Dan pembelian sudah tersedia melalui online sejak
selain perjalanan yang tersedia kai milenial travel fair juga mencoba menjual tiket kereta api untuk lebaran
Musim Lebaran, milenial coba diperkenalkan dengan perjalanan relasi atau jarak pendek.
Tujuannya intinya ini event yang kami fokuskan untuk milenial.
Milenial kami anggap sebagai pangsa pasar yang belum fokus kita dalamin.
Padahal sebenarnya kalau yang berlaku di masyarakat umum, kaum milenial ini justru sebagai top spender dari traveling.
Jadi kita melihat ceruk ini.
Kita berusaha membuat event yang kira-kira cocok dengan kaum milenial.
Nah, kaum milenial yang kami anggap ini bukan batasan usia.
Jadi memang orang yang senang berjiwa muda, yang senang traveling, itu kami anggap sebagai kaum milenial.
Namun, milenial merasa perjalanan mereka lebih cepat ditempuh dengan menggunakan pesawat terbang.
Sebab dengan perbedaan harga tiket yang tidak terlalu besar, mereka mendapatkan waktu tempuh yang lebih singkat.
Selain pesawat, perjalanan sekitar Pulau Jawa.
Dirasakan lebih nyaman bila menggunakan mobil.
Pernah.
Tapi kereta ini paling jarang.
Gitu. Oh, paling jarang.
Kenapa memilih mobil dan pesawat, kereta enggak?
Kalau misalkan mobil kan buat road trip yang jauh itu kan lebih enak bisa mampir-mampir dulu.
Kalau pesawat ya waktu lebih cepat.
Kalau kereta itu ya agak gimana gitu.
Kalau buat misalkan berhenti di stasiun satu kota.
Buat turun, buat beli oleh-oleh kan kayaknya wah takut nggak keburu gitu loh.
Gitu. Jadi ya kita milih mobil sama pesawat.
Atau gimana?
Mungkin tertarik sih, tapi ya gitu.
Kadang kereta itu menurut saya ya kurangnya itu ya mungkin dari waktu tempuh sih.
Kadang kita kan waktu libur itu kayak cuma sebentar.
Terus kayak naik kereta waktu itu saya pernah ke Malang itu sampai 14 jam.
Cuma buat ke satu kota doang.
Padahal liburnya cuma 2 hari.

Di sana sehari nginep.
Besok udah pulang ke Jakarta lagi.
Itu sampai habis 28 jam.

Mungkin sekitar sampai 3 juta ya mungkin.
Tergantung trip 3 jutaan.
Masih perlu usaha lain memancing minat milenial untuk menggunakan moda kereta api.
Namun usaha lain KAI bertransformasi ke arah digitalisasi.
Di era milenial sudah dilakukan.
Dengan begitu, pola pembelian tiket kereta yang didominasi media offline.
Berpindah menggunakan media online.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.